Menjelang uji coba fungsional Tol Solo Yogyakarta,
Badan Usaha Jalan Tol Jasa Marga memeriksa persiapan akhir kelaikan jalan di ruas Colomadu hingga Sawit.
Melewati jalan darurat, pemudik dari arah Semarang, Solo, Boyolali nantinya bisa masuk tol fungsional.
Tak jauh dari simpang keluar tol Semarang Solo di Colomadu, Boyolali.
Pemudik akan melintasi jalur kanan atau jalur Yogya Solo.
Karena pekerjaan di jalur menuju Yogya masih belum tuntas.
Kondisi jalan di sepanjang 3,5 km awal tergolong nyaman karena sudah dalam bentuk perkerasan beton atau rigid pavement.
Namun mengingat masih fungsional, pemudik tidak bisa melaju di atas 60 km per jam.
Lantaran belum ada beton atau pagar pembatas serta penerangan jalan umum.
Sementara di 2,5 km berikutnya, kondisi jalan sangat berdebu.
Lantaran konstruksi masih berupa lapisan awal beton atau lean concrete.
Di ujung jalur fungsional ini, pemudik akan melintasi jalan sawit sepanjang 800 meter.
Dan kembali masuk ke jalur arteri Solo Yogyakarta.
Dari sisi waktu, ini perkiraan kalau menggunakan jalur arteri itu sekitar 20 menit ya.
Karena memang kepadatan apalagi di waktu Lebaran.
Jadi kurang lebih kalau di arteri itu ini sekitar 7 sampai 8 kilo. Nah, menggunakan
Jalur fungsional ini sekitar 6 kilo, mungkin perlu waktu sekitar 10 menit.
Jadi bisa lumayan menghemat waktu setengah lah.
Polisi rencananya akan memberlakukan sistem satu arah saat pelaksanaan uji fungsional.
Baik saat periode mudik yaitu tanggal 15 hingga 24 April.
Dan saat arus balik pada tanggal 25 April hingga 1 Mei mendatang.
Mufti Akbar, Taufik Rifani, Boyolali, Jawa Tengah.